Perjalanan jauh pertama selama masa pandemi.
Selamat pagi. Setelah menempuh perjalanan langsung selama 8 jam dari Jakarta.
Kini kita sudah tiba di Bandara Dubai.
Dan beginilah suasana di pesawat, cukup padat.
Mayoritas ditumpangi oleh warga negara Indonesia.
Yang tampaknya juga akan menuju ke destinasi yang sama dengan saya.

Dubai, Uni Emirat Arab adalah salah satu kota di dunia yang sudah terbuka untuk kedatangan warga negara asing, termasuk dari Indonesia.
Setiap penumpang pesawat yang tiba diharuskan untuk melakukan tes PCR kembali setibanya di Bandara Internasional Dubai.
Dari Indonesia dan juga sejumlah negara lainnya tidak perlu melakukan karantina selama 7 sampai 14 hari.
Sebagaimana yang diberlakukan di sejumlah negara termasuk di Indonesia.

Selama hasilnya belum keluar, kita tidak bisa kenal.

Bandara pagi hari.